Memanjakan lidah dilakukan dengan menikmati kuliner yang nikmat. Sementara memanjakan mata.
Dapat dilakukan dengan menikmati pemandangan yang indah. Nah, di dua lokasi ini kita bisa
Menikmati keduanya sekaligus. Lokasi pertama ada di Gianyar, Bali. Saat memasuki resto yang ada di
Desa Mas Ubud ini, pengunjung langsung disambut dengan taman yang rimbun, hamparan sawah, serta
Kolam ikan dengan gemericik air yang membuat pikiran terasa berada di alam bebas. Di resto
Ini menu bebek menjadi makanan favorit pengunjung. Yang pertama ada menu bebek rempah yang dibanderol
Dengan harga Rp100.000 untuk setengah ekor. Proses memasaknya cukup panjang. Bebek rempah.
Sebelum digoreng, direbus dengan bumbu rempah lebih kurang 3 jam. Rempah yang digunakan
Di antaranya jahe, kunyit, dan bumbu rempah lain yang jadi rahasia dapur resto ini. Bebek rempah.
Kemudian digoreng di dalam minyak panas hanya beberapa menit saja. Termasuk rempah yang telah.
Dihaluskan juga digoreng dan selanjutnya ditaburkan di atas bebek yang dihidangkan panas.
Sementara untuk bebek timbungan, bebek dimasak di dalam batang bambu yang dibakar selama sekitar
2 jam. Bebek timbungan yang dihidangkan lalu langsung dituang dari bumbung atau batang bambu.
Bedanya dengan bebek rempah, bebek timbungan sedikit berkuah. Setengah ekor bebek timbungan.
Ini dapat dinikmati dengan harga Rp130.000. Dari rekomendasi temen ya. Jadi pernah sempat.
Coba di sini dan ternyata enak, apalagi bebeknya, buat penyuka bebek cocok banget datang ke.
soalnya dagingnya enak dan bukunya enak tidak kalah indah dibawah yolali jawa tengah kita juga bisa menikmati teman teman yang memiliki harga yang sangat tinggi dan yang sangat berharga terhadap orang orang di jawa tengah

Indah di Boyolali, Jawa Tengah, kita juga bisa menikmati secangkir kopi dengan keindahan hamparan sawah dengan latar matahari terbenam.
Konsep ini dihadirkan oleh seorang pemuda penjual kopi keliling bernama Dento.
Menggunakan motor Vespa miliknya, Dento meracik kopi di lokasi dengan pemandangan alam yang bagus seperti Desa Dlingo berikut.
Kopi yang dijual beraneka ragam, mulai dari kopi dengan cita rasa khas Nusantara hingga kopi susu kekinian yang semuanya dijual tidak lebih dari Rp15.000.
Kita healing, healing mau nyore di sini pemandangannya bagus.
Iya, ini enak sih ya, kita bisa nongkrong-nongkrong di sini pas sore. Iya, sama teman-teman, sama adik-adik ini.
Lewat bisnis kopi keliling ini, Dento bisa menjual hingga 50 gelas kopi setiap harinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.